Saya ingin kamu nikahi Riri akhir bulan ini.
Aku banyak utang, Om.
Berapa utang kamu?
Sekitar 5 jutaan gitu deh.
Aku belum kerja.
Nanti saya cariin kerjaan buat kamu.
Gimana kalau misalnya
Kamu gak mikir apa perutnya Riri makin lama makin besar?
Ya kan gak ada urusan sama perutnya Riri.
Ya emang perutnya dia kenapa?
Kamu nggak tahu kalau Riri sedang hamil?
Kamu nggak cerita ke Edo kalau kamu hamil?
Kenapa bisa-bisanya kamu ngambil keputusan sendiri?
Kenapa kamu bisa sampai hamil?
Pantesan aja waktu itu bokap kamu mukulin aku.
Dan sekarang dia mau jadiin aku menantu.
Dan ibu kamu tuh bawelnya kayak ibu tiri, tau.
Kamu boleh marah-marah sama aku.
Tapi aku gak akan terima kalau kamu ngejelek-jelekin papa sama mama.
Oke, aku salah.
Aku salah karena aku belum cerita ke kamu sebelumnya.
Kalau aku sekarang udah hamil.
Dan kamu emang berhak untuk marah sama aku, Do.
Apa kamu pikir dengan kata maaf itu cukup?
Apa kamu pikir dengan kamu bilang maaf, semua masalah bisa selesai?
Aku nggak mau tahu, aku pusing.
Sekarang semuanya kamu urus sendiri.
Karena teman-teman kalian sedang sibuk.
Saya rasa kalian sudah cukup untuk mewakili.
Mendengarkan pengumuman saya.
Kiki akan mengundurkan diri dari night club ini.
Jangan dong.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Tahan. Tapi dia keluar dengan berita bahagia.

kiki harus telah tidur
katanya lu aja disini
Maksud kamu apa sih?
Kamu ngasih tahu aku kalau kamu keluar kerja.
Karena aku mau kamu bersikap baik sama Damar.
Dia orang yang baik.
Sebenarnya hubungan kalian tuh apa sih?
Kita cuma teman.
Nggak lebih kok.
Oh, tadinya aku pikir kalian pacaran.
Aku nggak bisa janjiin apa-apa ya ke kamu.
Karena hubungan aku sama Damar bukan pacar beneran.
Cuma sekedar perjanjian.
Aku kenal karena aku pernah nabrak dia.
Dan dia pinjam uang sama aku.
Aku minjemin dia uang tapi dengan satu syarat.
Aku sama dia pacaran.
Dia pinjam uang ke kamunya itu kapan?
Kira-kira 1 bulan yang lalu. Sebulan yang lalu. Kenapa? Pak, kita butuh uang banyak untuk resepsi, belum lagi bayar utang anak itu. Mama sudah cek, rumah kontrakan Riri itu.
Bisa ditempati apa enggak, Ma? Tapi menurut Papa, Ma, sebaiknya kita ngontrak rumah yang lebih besar buat mereka. Loh, kok jadi kita yang harus ngontrak?
Lagi pula wajar kan kalau baru nikah tuh belum punya apa-apa. Sama seperti orang lain juga gitu. Lagi pula mau dapat uang dari mana coba?
Udah berapa bulan ini kan Papa nggak berpenghasilan.
Mama kan tahu, bisnis properti sedang lesu kan, Ma?
Ya udah, kan nggak punya uang.
Kenapa mesti sok-sok pakai ngontrakin rumah untuk mereka segala?
Mah, kita itu cuma mau ngontrakin rumah, bukan mau beliin rumah.
Aja.
Mau nikah aja pakai nyusahin.
Di mana-mana orang tuh kalau mau nikah udah mapan dulu.
Ini belum punya uang, udah berani buat macem-macem.
Kita bicara sebentar.
Sudah kamu bayar utangnya?
Papa nggak bisa nyewain rumah yang layak.
Papa juga minta maaf.
Papa mau ngerestuin semuanya aja, Riri udah bersyukur banget.
Kamu harus mengunjungi calon mertua kamu, Ri.
Papa nggak tahu kamu lagi hamil.
Harusnya minta maaf itu Riri.
Riri yang udah ngecewain papa.
Papa sudah bahagia, Ri.
Kalau Edo memperlakukan kamu dengan baik, itu Papa sudah bahagia.
Sekarang kita mesti ngapain?
Aduh, kok Mas Hendra bisa sih ngirim dokumen yang salah?
Udah tau, Vin.
Kayaknya udah gak ada harapan lagi nih.
Tapi bukannya kasus ini tahun lalu juga udah pernah terjadi?
Tapi kesalahanku ini fatal, Vin. Fatal banget.
Dan sekarang aku cuma berharap ada keajaiban itu aja.
Kok Edo belum datang?
Gini, biar Riri yang telepon dia.
Do.
Bangun dong.
Kamu tuh gila ya, kamu belum bangun jam segini.
Beb, aku ini capek banget.
Jangan ganggu aku tidur dulu.
Aduh, Edo, kamu harus kerja.
Kita harus cari uang yang banyak.
Kita harus nyewa rumah yang lebih besar dan nabung buat anak kita nanti.
Kamu harus cari uang.
Kamu tuh bawel banget.
Kayak nenek-nenek tau nggak?
Ngapain sih kamu harus mikirin uang?
Kan papa kamu mau kasih kita rumah.
Kamu tuh asal-asalan deh.
asal kamu tau ya papa udah ngebayarin resep resep
Udah ngebayarin resepsi kita dan Papa udah ngebayar semua utang-utang kamu. Sekarang kurang apa lagi?
Kamu tahu diri dikit tuh.
Aja aku udah kayak gini.
Bisa kurus kering aku.
Ini semua buat kebaikan kita juga, sayang.
Sini, sini aku cium.
Astaga, bau.
Kamu udah bau keringetan.
Ayo, Papa udah nunggu kamu di proyek. Ini ada yang ngambil sini, ada yang ngambil. Yang lain.
Om. Sorry Om, kesiangan.
Akhirnya kamu datang juga.
Cepat bantu angkat batu bata dari bak itu ke sana.
Om, ntar kalau saya pingsan karena saya kecapean,
Gak apa-apa ya, Om ya.
Saya jadi nggak enak, ntar saya merasa ngerepotin Om atau.
Kamu kenapa-kenapa, Papa yang tanggung jawab.
Tapi mulai sekarang jangan panggil lagi Om.
Tolong kalau ada apa-apa bantu dia.
Dia calon mantu saya.
Ganti baju dulu, Pak.
Bersihin semuanya bisa kita, Mbak.
Tinggal telepon aja ya, Mbak ya.
Nih kalau mau bersihin rumah, bersihin sofa, semua tinggal telepon aja ya.
Bersihin toko Bapak, Pak, semuanya, Pak, supaya bersih, Pak.
Pokoknya tinggal telepon aja.
Bersihin mobil, Pak, saya bisa, Pak. Bersihin rumah semua, Pak ya.
Tinggal telepon aja, Pak.
Kami dari jasa layanan cleaning service, Mbak.
Perusahaannya butuh untuk yang ada bersih-bersih gitu, Mbak.
Kamar mandi, lemari, meja, kita bisa.
Oh, maaf ya Mas, tapi di sini kita udah punya tukang untuk bersih-bersih.
Ntar dulu, Mbak.
Kita beda, Mbak.
Aduh, kita mah profesional, ya kan?
Kita bisa bersihin yang orang lain nggak bisa bersihin, Mbak.
Dijamin semua kinclong, Mbak.
Di sini kita udah punya tukang untuk bersih-bersih. Oh gitu. Maaf ya.
Aduh gini, Mbak.
Mungkin brosur.
mungkin brosurnya boleh dikasi ke bosnya
Mungkin beliau tertarik, nanti bisa telepon ke nomor telepon saya.
Ada, itu nomor teman-teman saya juga ada, Mbak.
Oh ya udah deh.
Makasih, Mbak ya.
Masa anak baru ini kerja begini?
Urusannya begini mah bisa mati.
Dok.